Karena nanti mamanya Boy itu bisa sendirian ngenalin gadis pilihannya ke teman-teman dan kerabat-kerabat Om.
Om, sebenarnya juga Reva tuh mau banget datang ke sana.
Reva juga mau hadir di acara itu, Om.
Tapi masalahnya Reva itu bener-bener gak bisa ngelawan papinya Reva.
Aku harap Om ngertiin ya.
Iya sih Rev, mendingan kamu aja yang ngomong, kamu yang telepon sama papa aku.
Soalnya kalau misalnya aku yang kasih tahu ke papa aku, mungkin papa aku nggak bakalan terima.
Tapi kalau kamu yang ngomong sendiri, pasti papa aku bakalan terima kok.
Gitu aku telepon sekarang, apa pun yang terjadi.
tunggu tunggu tunggu
Kayaknya mama harus denger.
Ya, halo Reva.
Kamu di mana, udah di sekolah atau masih di rumah?
Ini Reva udah nyampe sekolah, Om.
Baru aja nyampe.
Oh, udah sarapan?
Gimana, gimana, gimana? Kamu pasti udah ngomong dong, udah minta izin sama papi kamu kan?
Kayaknya Reva nggak bisa datang deh, Om, ke acara ulang tahun pernikahan.
Om sama tante.
Aku juga gak tahu sih, Om, alasan.
Cuma yang pasti papi aku udah gak izinin dan aku gak bisa ngelawan papi aku, Om.
Bentar nanti Om telepon lagi ya.
papa berangkat dulu ya
Aduh, apa bener papi kamu gak ngizinin?
Duh, aku juga gak enak nih ngasih tahu alasan yang sebenarnya.
Tapi Om ini butuh penjelasan.
Ini kan pesta anniversary pernikahan om dan tante.
Bukan pesta anak muda atau hura hura gitu kan?
Aku juga gak tahu sih, Om, alasan.
Cuma yang pasti papi aku udah gak izinin dan aku gak bisa ngelawan papi aku, Om.
Ih, Mama kepo deh.
Sampai ketemu nanti di acara anniversary kita ya.
Kamu dandan yang cantik.
Oke, sampai ketemu. Makasih.
Mama ini ngapain sih? Mau nebeng mobil papa?
Enggak, mau punya mobil loh.
Mama cuma bingung aja sama si papa.
Soalnya tadi papa tuh kelihatan shock.
Tuh gitu loh.
Jadi mama juga kaget.
Mama kirain ada apa apa sama si Reva atau si Boy.
Tapi mereka nggak kenapa-kenapa kan, Pa?
Enggak kenapa-napa kok.
Alhamdulillah kalau gitu.
Eh, yaudah deh.
Telat. Kalau gitu Mama berangkat kerja dulu ya.
Jangan kebut-kebut ya, tapi cepat sampai kantor.
Ini mama gimana nih kalau sampai tahu Reva nggak bisa datang?
Bisa diledekin habis-habisan aku.
Papa kamu aneh deh, Boy.
Papa kamu kayak nggak terima gitu kalau aku nggak bisa datang.
Bahkan tadi papa kamu sampai ngomongnya kayak.
Yaudah, makasih udah mau datang ya.
Ntar jangan lupa dandan yang cantik.
Padahal aku udah jelasin kalau aku gak bisa datang.
Tapi papa kamu tetap nggak mau ngerti.
Yaudah deh, nanti coba aku ngomong sama papa aku ya.
Ya udah deh.
Ya udah angkat aja.
Karena kamu gak bisa datang ke acara om dan mama.
Boy.
Perlu Om minta.
Izin sama papa.
Nggak usah, Om.
Gak usah.
Om sedih banget nih.
Bahaya. Karena nanti mamanya Boy itu bisa sendirian ngenalin gadis pilihannya.
Ke teman-teman dan kerabat-kerabat Om.
Om, sebenarnya juga Reva tuh mau banget datang ke sana.
Reva juga mau hadir di acara itu, Om. Tapi masalah.
Reva itu bener-bener gak bisa ngelawan papinya Reva.
Aku harap Om ngertiin ya.
Ya udah deh. Oke, makasih ya.
Kayaknya papi kamu kesel deh atau marah sama aku.
Ya enggak lah, Rev.
Papi aku itu gak mungkin marah sama kamu.
Udahlah, kamu gak usah sedih ya.
Masa cuma gara-gara itu papi aku marah sama kamu?
Eh, budek ya?
Yaudah yuk, masuk.
Mama pasti bisa melenggang bebas sama gacuannya.
Harus gimana ya? Halo? Halo.
Kasih tau mama.
Bantuin papa.
Oh, enggak, enggak. Ini papa cuma banyak kerjaan di kantor.
Beneran nih papa sibuk, biasanya sibuk nggak kayak gitu.
Pa, please deh, luangkan waktu dong buat istri tercinta.
Tahu nggak? Jarang-jarang loh mama tuh nelfon papa.
Iya, jam kerja lagi tuh. Kangen tau.
Oh iya, Mama mau nanya nih, Pak. Gimana persiapan acara Enif, acara wedding kita itu? Semuanya udah oke?
Mama sih gak masalah kalau acaranya sederhana. Tetapi yang penting acara itu harus berkesan, ya kan?
Jangan sampai kayak gini nih, makanan kurang atau makanan gak enak terus dikomplain sama para undangan, malu tahu.
Oh, kalau urusan itu mah biar catering aja yang urus mah.
Tumben nih papa nggak ada semangatnya. Mana semangatnya?
Oh, enggak, enggak. Papa cuma nggak mood aja nih.
Oh, kenapa sih, Pak? Ya sekali-sekali cerita dong sama istri. Kenapa bisa nggak mood?
Siapa tahu kalau cerita sama mama, mama bisa bantuin papa.
Ayo dong, Pa, ceritain ada apa sih?
Enggak, ini papa ada klien. Kliennya tuh resek banget.
Oh gitu. Ya udah deh kalau papa sibuk, gini aja, gimana kalau persiapan enifnya mama aja yang siapin, papa terima beres aja gitu. Setuju?
Terserah mama aja pokoknya ya, papa kerja dulu.
Oke, kalau gitu mama yang siapin ya. Oke? Oke sayang, dah. Dah papa, love you.
Bye, Mama Bebep.
Papa mencurigakan nih.
Aneh tapi kenapa ya papa ya? Gak ada semangat, suaranya bete, kayak lagi banyak beban pikirannya.
Apa gara-gara kejadian tadi pagi ya?
Waktu nelfon Reva kan kayaknya mukanya papa tuh shock gitu tuh.
Ah, tapi gak mungkin, gak mungkin. Soalnya pas udah masuk ke dalam mobil, papa kan cerah ceria lagi tuh.
Ya, sampai ketemu ya di acara.